Sejumlah meme pun kembali bermunculan di lini masa media sosial tanah air terkait ulah terbaru maskapai penerbangan Lion Air.
Kita lihat beberapa di antaranya, ini dia yang pertama, ini juga mungkin berseliweran atau warawiri di lini masa di media sosial Anda.
Ini dia yang pertama bertuliskan Lie on Air, sedikit diplesetkan, dan di bawahnya kemudian ada tulisan We Make People Cry.
Kemudian selanjutnya meme berikutnya kita lihat seperti apa. Ada di Lion on, di Lion Air, we make people delay.
Kita tahu ini bukan kali pertama maskapai Lion Air mengalami atau terkait dengan permasalahan yang melibatkan para konsumennya.
Lalu ini dia, ini pesawat atau angkot? Kok pakai ngetem lama? Tidak sedikit delay atau penundaan keberangkatan yang dilakukan oleh Lion Air ini dalam waktu 1-2 jam, bahkan lebih dari waktu 12 jam.
Lalu berikutnya Lion Air adalah maskapai.
Yang memberikan penginapan gratis di bandara. Terima kasih Lion Air.
Seperti yang terjadi sejak hari Minggu sore kemarin, ini ratusan penumpang terlantar di bandara tidak tahu harus ke mana.
Lalu ini dia yang terakhir, weekend liburan ke Bali, naik Lion Air, dan di bawahnya ada tulisan sampai di Bali, liburannya selesai.
Karena mungkin saking lamanya, rasanya sih menurut saya tidak terlalu berlebihan ketika para netizen atau konsumen ini berkicau atau berkomentar seputar delay atau penundaan keberangkatan dilakukan oleh Lion Air karena mungkin akibat kekecewaan atau rasa.
Yang begitu terhadap maskapai penerbangan yang satu ini. Kita lihat dalam beberapa tahun belakangan tidak sedikit kesalahan yang dilakukan oleh Lion Air, mulai dari penundaan atau delay.
Kemudian kemarin juga ada terkait dengan para pilot yang mogok dan juga terkait dengan sanksi pembekuan ground handling.
Nah, itu tadi adalah beberapa meme yang juga yang ada di lini masa media sosial.